Kenapa orang sepertimu?
Bisa masuk ke dalam persekutuan kita.
Kalau memang kau hebat.
Seharusnya Lemah Sugi menjadi kerajaan besar.
Dan bisa mengalahkan Pajajaran.
Jaga mulutmu, Seruni.
Ke mana perempuan itu?
Astagfirullahaladzim.
Ini adalah tempat yang tadi.
Kenapa aku bisa berada di tempat yang sama?
Walang Sungsang sudah masuk ke hutan larang.
Untuk sementara dia akan terjebak dan tidak bisa keluar.
Astagfirullahaladzim.
Aku selalu berputar.
Di tempat yang sama.
Sekarang saatnya aku ikut.
Pesta darah di Pajajaran.
Ini bagus sekali, Nyai.
Dengan baju ini.
Kita bisa menyusup ke Pajajaran dengan
Mudah dan melakukan pembantaian.
Iya, iya.
Asu ini.
Ini putriku.
Aku sangat suka menggunakan.
Ah.
Ini cocok untukmu, putriku.
Kau tidak perlu memakai baju ini.
Kau lebih baik pura-pura tunduk kepada Pajajaran.
Dengan begitu, kau bisa mengantarkan upeti ke sana.
Dan membawa satu pasukan prajurit.
masuk ke pejajaran
Masuk ke dalam istana.
masuk ke dalam istana
Keberadaan prajurit Karanggendang.
Itu sangat dibutuhkan.
Yang masuk ke dalam pesta itu.
Tidak akan cukup.
Kita butuh pasukan yang besar.
masuk ke dalam istana
tidak akan cukup
Baiklah kalau begitu.
Aku akan membawa pasukanku.
Masuk ke dalam Pajajaran.
Aku pernah mendengar legenda tentang hutan ini.
Hutan tempat bersemayam.
Iya, para jin dan siluman.
Manusia dilarang memasuki wilayah hutan ini.
Karena akan tersesat di dalamnya dan tidak bisa keluar kembali.
Aku tidak boleh menyerah.
Aku harus keluar dari hutan ini.
Kenapa baru muncul?
Lama sekali kau menjalankan tugasmu.
Walang Sungsang bukanlah pendekar sembarangan, Rompang.
Aku saja hampir kewalahan menghadapinya.
Untung saja berkat kecerdikanku.
Aku bisa menjebaknya ke hutan larangan.
Ya, dia akan terjebak di sana selama beberapa hari.
Dia akan berputar-putar dan tidak bisa keluar dari sana.
Kenapa kau tertawa?
Apa yang lucu?
Melawan Walang Sungsang saja kamu tidak mampu.
Lalu apa yang kamu banggakan?
Aku heran, kenapa orang sepertimu bisa masuk ke dalam persekutuan kita?
Kalau memang kau

Seharusnya Lemah Sugi menjadi kerajaan besar dan bisa mengalahkan Pajajaran.
Jaga mulutmu, Seruni.

Kakek, apa?
Kita tersesat.
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
Hubungan.
aku akan menemukanmu
Udah tahu.
Sebentar.
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
Ya.
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
Jawabannya.
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
ada apa bu
Kita.
Besar.
Muda.
tentu saja kakek menemukan jawabannya

maafkan aku anak muda

Sudah banyak berubah.
Jika demikian, lebih baik kita bertanya.

Wah, di mana?
Lainnya. Hei.
Gadis cantik.
Bolehkah aku bertanya kepadamu, ke manakah arah jalan menuju Pajajaran?
Jalan, jalan menuju Pajajaran.
Mau apa kau ke Pajajaran?
Ada urusan apa kau Pajajaran?
Bukan urusanmu, wanita cantik.
Aku benci Pajajaran. Aku benci Pajajaran.
Kakek, sudahlah.
Anak muda, wanita ini ternyata gila.
Hei, Badut.
Aku hanya sedikit tidak waras.
Untuk apa kakek bertanya kepada wanita gila itu?
Iya betul anak muda.
Kita lanjutkan perjalanan.
Kalian tidak bisa pergi ke mana-mana.
Karena kalian harus bermain dulu denganku.
Dengan senang hati, dengan senang hati.
Cukup.
Kau kalah, Badut.
Jelek aku, Paman Arya.
Jaga Dewa Batara, terima kasih.
Mas. Pemenangnya.
Kita hanya ingin bertanya.
kau mau bertanya
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.